Kalau seandainya sesama elit, tokoh-tokoh semua bisa duduk bareng.
Membicarakan dari secara baik terhadap penyelesaian-penyelesaian masalah bangsa.
Itu kan sahabatnya udah lama puluhan tahun. Jadi.
Pilihan politik itu kan dalam rangka kompetisi.
Begitu setelah hasil pilpres selesai.
Dan Pak SP kan sebagai tokoh politik senior.
Sudah menyampaikan bahwa ucapan selamat kepada kemenangan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Ah, itu kewenangan hak mutlak.
Dari Pak Presiden terpilih. Dari tim sendiri. Saya Niluh.
Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.